Tidak ada kesibukan penerimaan siswa baru di SMA Ibu Kartini, Jalan Sultan Agung, Semarang, Rabu siang.
Sekolah di gedung cagar budaya berusia nyaris satu abad ini terancam gulung tikar.
Pihak yayasan yang menaungi sekolah dengan 33 guru itu memutuskan tidak menerima siswa untuk tahun ajaran baru.
Pihak sekolah merasa dirugikan oleh pemberlakuan sistem penerimaan peserta didik baru atau PPDB.
Sebelum sistem PPDB, sekolah ini masih bisa menjaring 80 siswa.
Tapi tahun lalu hanya 18 siswa sehingga sangat berdampak bagi kelangsungan sekolah.
Mereka menuding sekolah negeri melanggar kesepakatan tentang kuota rombongan belajar atau rombel baru.
Walaupun sebelumnya sudah ada semacam kesepakatan, ternyata kesepakatan itu banyak yang tidak ditepati.
Sekolah negeri yang tadinya berkomitmen mau menerima 10 rombel, ada yang menjadi 12.
Dan itu tidak hanya satu dua sekolah, di banyak sekolah negeri demikian.
Ini yang menjadi keluhan.
Sekolah swasta, sehingga sekolah swasta siswanya minim.
Komisi E DPRD Jawa Tengah yang membidangi pendidikan menyayangkan keputusan itu.
DPRD akan melakukan mediasi dengan pihak terkait agar sekolah bisa diselamatkan.
DPRD meminta semua pihak mematuhi kesepakatan.
Kami di Komisi E tegas melakukan pengawasan kepada pemerintah melalui PPDB ini.
Agar sekolah-sekolah negeri tidak menambah rombongan belajar.
Barusan tadi saya juga konfirmasi ke Dinas Pendidikan Provinsi.
Ke Bu Sekretaris bahwa tidak ada penambahan rombongan belajar sekolah negeri.
Komisi EDPRD Jawa Tengah meminta semua pihak memperhatikan nasib siswa dan guru.
Sejauh ini Kepala Dinas Pendidikan Jawa Tengah yang coba dihubungi belum bersedia diwawancara.